Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi menegaskan Indonesia memiliki 4 sikap terhadap persoalan yang terjadi di perairan Natuna.
Yang pertama, telah terjadi pelanggaran oleh kapal-kapal Tiongkok atau Cina di wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Selanjutnya yang kedua, wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia telah ditetapkan oleh hukum internasional, yaitu melalui UNCLOS 19.
Ketiga, Tiongkok merupakan salah satu anggota dari UNCLOS 1982. Oleh karena itu merupakan kewajiban bagi Tiongkok untuk menghormati implementasi dari UNCLOS 1982.
Dan keempat, Indonesia tidak pernah akan mengakui Nine Dash Line yang merupakan klaim sepihak yang dilakukan oleh Tiongkok yang tidak memiliki alasan hukum yang diakui oleh hukum internasional, terutama pada